Memasuki hari pertama masa tenang pada Pilpres 2019, ditemukan dugaan daftar pemilih ganda di Kelurahan TPS 45, Kelurahan Gunung Anyar, Kota Surabaya.
Sekilas tidak ada yang aneh pada dua form undangan C6 ini, namun saat diperhatikan dengan seksama akan ditemukan enam pemilih yang sama, yakni Muhammad Fahrur Rizal.
Tertera pula nomor TPS yang berbeda, yakni TPS 40 dan 45 di kelurahan yang sama, Gunung Anyar, Surabaya.
Hal ini terungkap saat Fahrul Rizal mempertanyakan undangan pemilih yang belum diterima oleh istrinya.
Sementara pada saat itu, ketua RT tempat ia tinggal mengaku belum membagikan undangan C6.
Sementara itu Nur Syamsi, Komisioner KPU Kota Surabaya mengaku akan segera menindaklanjuti temuan tersebut.
Nur Syamsi khawatir salah satu form C6 ada yang dipalsukan lantaran ada sisa penghapus pena pada baris alamat dan ditemukan beberapa kelengkapan identitas yang tidak sama. Waduh, belum tak hitung ya. Cuma bagi dulu, nanti kan hitung ada ini, Pak. Oh, oke. Kan saya punya ini. Dan
Bagaimana kronologis temuan adanya dugaan soal DPT ganda di Surabaya ini? Baik Rahal, jika kita berkaca kepada peristiwa yang terjadi pada pemilihan gubernur yang lalu, maka
Di Surabaya ini juga sempat ditemukan DPT ganda. DPT ganda di sini pada saat gubernur yang lalu tidak dalam bentuk undangan C6, tetapi dalam bentuk penggunaan C6 oleh pihak yang telah melakukan pencoblosan.
Namun pada pagi hari tadi kami sangat berkebetulan hadir di tempat di mana form C6 ganda ini ditemukan oleh Ketua Rukun Tetangga yang berada di Kelurahan Manyar, Gunung Manyar.
Kemudian juga ditemukan di sana bahwa.
Ketua RT ini mengaku belum memberikan undangan C6 kepada warganya pada hari itu.
Karena memang jadwal untuk memberikan undangan C6 itu pada hari ini sekitar pukul 10 pagi pada saat kami juga datang ke desa tersebut.
Nah, pada saat itu pihak RT mengaku mendapat pesan singkat dari salah seorang warganya yang mempertanyakan kenapa hanya ada satu form C6 yang diterima oleh keluarganya.
Sementara di dalam rumah tersebut ada dua orang yang berhak untuk menggunakan hak suara.
Nah, pada saat menerima pesan singkat tersebut dari Ketua Rukun Tetangga ini pun merasa terkejut karena merasa belum membagikan satupun form C6 yang ada dalam tanggung jawabnya.
Yakni yang berada di RT 4, yang berada di RT 18 RW 4.
Ini yang menjadi pertanyaan bagi dirinya.
Kemudian langsung pada saat kami ada di sana juga mengajak kami untuk berkunjung ke rumah dari Bapak Fahrurrazi ini atau Muhammad Fahrurrazi untuk ditanyai secara langsung.
Dan memang benar pada saat kami tiba ke rumah Bapak Muhammad Fahru Rizal.
Ini Bapak Muhammad Fahru Rizal mengaku sudah mendapatkan form C6 dengan namanya, dengan nomor DPT-nya 70.
Kemudian dengan nomor TPS ada di TPS 40 Kelurahan Gunung Anyar.
Sama, namun di RT yang berbeda ya, ini di RT 14.
Sehingga ada pertanyaan di sini, namun langsung diklarifikasi oleh pihak ketua RT bahwa dia belum membagikan.
Dan yang benar ada adalah sesuai dengan alamat dan juga KTP yang ada.
Yang dibawa oleh Bapak Ketua RT Yongki pada pagi hari tadi.
Yakni diserahkan langsung kepada Bapak Fahru Rizal.
Yakni yang tepat, yang benar sesuai dengan daftar pemilih tetap nomor 74 yang dimiliki oleh Bapak Fahrurizal adalah yang dibawa oleh Ketua RT-nya Yongki pada pagi hari tadi.
Yakni dengan nomor TPS 45.
Artinya bukan di TPS 40.
Dengan KPPS atau Kepala Ketua KPPS-nya yakni Bapak Yongki, bukan atas nama dari satu form dengan nama Ketua KPPS-nya.
Ini yang menjadi pertanyaan.
Dan ada beberapa kejanggalan di sana yang seharusnya yang diterterakan pada form C6 tersebut adalah nomor induk kependudukan.
Namun dari form C6 yang didapat dari TPS 40 yang tertera di sana bukan nomor induk kependudukan tetapi nomor KK.
Nomor kartu keluarga yang dimiliki oleh Bapak Fahrul Rizal.
Selain itu juga ada tanda di sana penghapusan alamat dari Bapak Fahru Rizal.
Form C6 dengan TPS 4.
Ini yang menunjukkan atau memperlihatkan beberapa kecurigaan.
Langsung pada saat itu juga ketua dari KPPS yang sekaligus juga dari ketua rukun tetangga dari Bapak Fahrul Rizal.
Yakni di RT 4 ini langsung menarik kartu atau form C6 tersebut dan diminta.
Karena pada saat itu memang untuk dikhawatirkan nanti justru akan digunakan untuk hal yang tidak diinginkan.
Meski sebenarnya sudah ada titik temu.
Antara keduanya bahwa tidak akan ada penggunaan suara karena memang sebenarnya di RT tersebut sudah terjalin komunikasi yang baik.
Antara ketua RT dan juga warga sekitar.
Sehingga ketika ada hal-hal yang tidak diinginkan mereka bisa langsung mengantisipasi.
Sementara pada saat itu juga kami mencoba mengkonfirmasi ke pihak Komisi Pemilihan Umum.
Karena memang hal ini perlu diwaspadai.
Karena diduga memang ini jangan-jangan tidak hanya terjadi pada Kelurahan Gunung Anyar itu saja.
Tetapi ada beberapa di kelurahan lain.
Karena memang dalam saat-saat masa tenang seperti ini.
Di mana tidak ada aktivitas kampanye.
Juga tidak ada aktivitas mengajak untuk bisa memilih salah satu calon.
Baik itu calon legislatif ataupun baik itu calon presiden.
Maka diharapkan pada masa tenang seperti ini tidak lengah begitu saja.
Pihak pengawas pemilu dan juga pihak Komisi Pemilihan Umum tidak lengah begitu saja.
Tetapi perlu juga mewaspadai gerakan-gerakan yang mungkin juga dilakukan oleh pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab.
Seperti yang dialami oleh Bapak Muhammad Fahru Rizal.
Kebetulan saja memang Bapak Muhammad Fahrul Rizal ini mau bertanggung jawab.
Dan mengkonfirmasi serta meyakinkan kepada pihak ketua RT.
Bahwa tidak akan menggunakan hak suaranya di TPS 40.
Yang di sana memang digunakan form C yang tidak sebenarnya.
Tetapi dia akan yakin menggunakan form C6 yang berasal dari TPS 45.
Sehingga ini bisa dipastikan tidak akan terjadi kebocoran hak suara di TPS 40.
Tapi di beberapa kelurahan di Surabaya ini yang di sana memang ada sekitar 8.000 TPS yang sudah disiapkan oleh pihak KPU.
Reinhardt. Baik, terima kasih Eka Rima untuk informasi dari Anda.
Eka Rima, koresponden CNN Indonesia langsung dari Surabaya, Jawa Timur.